Saat ini pelatnas panahan Indonesia dihuni oleh 4 atlet putra dan 4 atlet putri.
Dua peraih medali emas Asian Games 2018 Riau Ega dan Diananda Choirunisa.
Dicoret dari tim pelatnas oleh Induk Organisasi Panahan Indonesia atau Perpani.
karena melakukan tindakan indisipliner.
Selain itu, Perpani juga telah mencoret satu atlet pelatnas lainnya, Asifa Nurhaenza.
Posisi ketiganya digantikan oleh Hanif Wijaya, Reza Octavia, dan Della Berliana.
Pengganti-pengganti mereka itu memiliki potensi yang sangat besar. Ya.
Baik dari sisi putranya ada Hanif yang memang seorang olimpian.
Maupun dari sisi putri itu ternyata hasil seleksinya itu mengalahkan hasil praponnya Diananda.
Artinya apa? Kita melihat ada potensi besar di sini ya.
Dari sisi putra maupun putrinya.
Fokus tim panahan Indonesia saat ini adalah
Mencoba untuk meraih satu tiket tambahan Olimpiade Tokyo pada nomor beregu putra dan putri.
Yang akan diperebutkan di kejuaraan dunia di Paris, Perancis, Juni 2022.
Dua tiket Olimpiade Tokyo yang sudah didapat sebelumnya dari pencapaian Riau Ega dan Diananda Choirunisa.
Di Asian Games 2018 juga masih tetap aman.
Hal ini karena tiket ke Olimpiade tidak melekat ke nama individu.
Penentuan atlet yang akan tampil di Olimpiade Tokyo tahun depan akan ditentukan berdasarkan hasil evaluasi pelatnas.
Erlangga Wisnu Aji, Denny Irvan, Jakarta.